Untuk mengantisipasi arus balik mendatang, sejumlah titik random tes antigen disiapkan pemerintah.
Antara lain 3 titik di Jalan Nasional di wilayah Karawang, Indramayu maupun Tegal Gubuk bagi para pengendara motor.
Dan 21 titik yang tersebar di rest area maupun gerbang tol utama di wilayah Jawa Timur, Jawa Tengah dan Jawa Barat maupun Banten bagi para pengendara roda 4.
Berdasarkan data Kemenhub, 1,5 juta orang pelaku perjalanan meninggalkan ibu kota sejak 22 April lalu.
Kemenhub memprediksi lonjakan arus balik akan terjadi pada 16 dan 20 Mei mendatang. Nanti masyarakat pengguna sepeda motor yang masuk ke Jakarta, Jabodetabek, dengan menggunakan jalan nasional itu akan kena pada tiga titik yang saya sampaikan tadi. Kemudian kalau untuk yang di jalan tol, sebagaimana hasil rapat kemarin, kami mengusulkan ada sekitar 21 titik untuk dilakukan tempat dalam rangka.
kemenhub memprediksi lonjakan arus balik akan terjadi pada enam belas dan dua puluh mei mendatang

kemenhub memprediksi lonjakan arus balik akan terjadi pada enam belas dan dua puluh mei mendatang

kemenhub memprediksi lonjakan arus balik akan terjadi pada enam belas dan dua puluh mei mendatang